Hal apa yang ingin kau sampaikan padaku?
Aku telah berhasil menculik Farida, Mak.
Di mana dia sekarang?
Dia ada di tahanan.
Ah, kawinkan dia dengan adikmu, Pangeran Garai.
Bertahun-tahun aku mengincar Farida.
Karena dia adalah keturunan Kiai Ageng Prayogo, musuh besarku yang harus dilenyapkan.
Sudah berapa lama punya simpanan, ha?
Tidak kusangka kamu di belakangku bermain gila.
Jangan sentuh aku!
Jangan sentuh aku dengan tubuhmu yang kotor ini.
Tanyakan kepada dirimu.
Saya diculik, Kakang.
Oleh gerombolan Gagak Lodra.
Atau sengaja membiarkan dirimu diculik?
Karena yang menculikmu adalah pemuda yang tampan.
Tegas sekali kau berkata seperti itu dengan pemuda baik ini.
Tapi kakiku busuk.
Kalau secara tidak kebetulan saya membantu istri paman dari korban penculikan.
Saya tidak mungkin kenal dengan istri Paman.
Ini alasanmu.
Sudah pintar untuk mengarang.
Kenapa kamu tidak mencari perempuan yang seusia denganmu?
Agar kamu tidak merusak istri orang.
Ini sudah sangat keterlaluan.
Ini salah faham.
Saya tidak ada maksud untuk mengganggu.
Saya hanya menyelamatkan istri paman dari korban penculikan Gagak Lodra.
Setelah itu saya tidak ada urusan lagi.
Pemuda yang bermoral bejat sepertimu tidak pantas.
Dia itu pendekar yang baik.
Pantas kalau kamu tidak gila kepadanya ya.
karena dia adalah seorang pendekar dan saya juga pendekar
Akan aku buktikan.
Aku lebih hebat dari dia.
Hebat sekali kamu anak muda.
Siapa kamu sebenarnya?
Murid guru Kiai Jabat dari Padepokan Wali Putih Lereng Gunung Arjuna.
Pantas kamu hebat.
Tapi aku yakin gurumu akan menderita batin.
Kalau dia sampai tahu kamu menggunakan ilmu hanya untuk mengumbar hawa nafsu.
oh pantas kamu hebat
Kalau memang Paman Demang setia kepada Gusti Sultan Agung.
Pasti paman kenal dengan keris ini.
Mata saya sudah benar-benar sangat buta.
Sampai saya tidak mengenali Pengganggu dari Mataram.
Ternyata yang menolongmu adalah Penanggung dari Mataram.
Utusan khusus dari Sultan Agung.
Kok jalannya tergesa-gesa?
Diundang Pak Rahman menghadiri acara lamaran.
Sembara dengan Farida.
pertemuan dengan fahmi
pertemuan dengan fahmi
pertemuan dengan fahmi
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Mari Kiai, silakan, silakan.
Alhamdulillah baik, Kiai.
Akhirnya Sembara akan menikahi Farida.
Dan kita akan berbesan.
Tolong Ndoro, Farida, Farida hilang.
Saya rias, Juragan. Tiba-tiba.
Darmi datang lalu membawa Farida. Katanya
Dipanggil sama juragan.
Tapi dilarang sama.
Juragan, bukan saya.
Saya juga tidak tahu siapa yang bawa Den Ayu.
Coba tolong ambilkan baju Farida.
Yang biasa dia pakai sehari-hari.
Dari mana dia masuknya?
Kita semua tidak tahu.
Tiba-tiba dia sudah ada di situ.
Kalian bertiga keluar dari kamar ini.
Kamu tahu rambut siapa ini?
Lihat dengan mata batinmu.
Rambut babi, Guru.
Yang menculik Farida.
Adalah seekor babi.
Mana mungkin ada seekor babi yang masuk ke kamar ini dan menculik Farida.
Bukan babi biasa.
Jadi yang menyamar menjadi Bi Darmi adalah siluman babi.
Sebelum siluman babi itu membuat onar.
Dan mencelakai banyak orang.
Karena dia adalah keturunan Kiai Ageng Prayogo, musuh besarku yang harus dilenyapkan.
Tapi aku pikir-pikir, terlalu enak rasanya jika harus dihabisi begitu saja.
Aku harus menyiksa Kiai Ageng Prayogo di dalam kuburnya.
Seperti dia menguburku dengan siksaan.
Farida harus dijadikan makhluk halus.
Dia harus dijadikan siluman.
Berarti Farida adalah bangsa manusia.
Bagaimana mungkin dia bisa menjadi bangsa siluman?
Dia harus dikawinkan dengan bangsa siluman.
Apa itu sebabnya Mak Lampir ingin adikku Pangeran Garai untuk menikahi Farida? Ya.
Bara, kita mau cari ke mana lagi, Bara, penculik gila itu?
Mana penculiknya siluman, siluman babi pula.
Oh, atau kita cari ke kuburan saja, Bara.
Memangnya makhluk halus hanya di kuburan?
Bara, kalau kita pergi ke kuburan, kita bisa tanya pocong, kuntilanak, atau yang lainnya.
Mereka kan sama-sama setan.
Bara, sepertinya aku mengenal gadis itu, Bara.
Kamu perhatikan sesekali sosok manis yang ada di raut wajah Farah.
Jadi kamu tuh ya kalau jalan jangan melorot.
Melotot ke depan saja.
Sesekali, Bara, biar pikiran kita jadi segar.
Dengan begitu, aku bisa menemukan apa yang aku cari.
Sebenarnya kita ini mau ke mana toh? Nanti kalau sudah ketemu aku kasih tahu.
Istirahat. Iya, Bara. Tapi kakiku ini rasanya sudah mau copot. Aku duduk. Ini sih. Bara, kamu lihat apa toh? Bara! Bara!

bara kamu lihat apa toh
Mana dia sih?
Ya.
Dia tidak mungkin pergi jauh.
Dia pasti sembunyi di sini.